Gue cuma mau kasih tahu.
Mendingan lo gak usah kasih tau Boy kalau Adriana itu nyokap tiri lo.
Ya gini loh, gue sama yang lain tuh cuma takutnya kalau Boy tahu Adriana nyokap tiri lo.
Terus nanti dia malah keceplosan bilang sama nyokapnya. Terus.
terus dia gitu karena lo tau nyokapnya
tidak saya mau jalan
saya mau jalan
kamu mau jalan
kamu mau jalan
kamu mau jalan
kamu mau jalan
Tiba-tiba mengganggu perjalanan saya.
Saya tidak punya urusan dengan kalian.
Sorry Om, gue pengen kirim pesan.
Ke Boy. Tapi lewat Om.
Lo tau dia orang tua kan?
Lawan yang seumuran lu bisa?
Terima kasih, Chandra.
Sama-sama, Om, kebetulan saya juga tadi lagi lewat.
Sama sekalian saya pengen ngejar.
Atas penyerangan saya waktu itu ke dojo.
Itu bukan saya maupun murid-murid saya.
Karena dojo pun sekarang saya udah saya bubarin.
Black Cobra yang ngelakuin penyerangan itu, Om.
Melihat kamu di pertandingan MMA.
Waktu final di MMA melawan Boy.
Dan juga barusan.
Saya tertarik mengajak kamu bergabung di perguruan yang saya bina.
Kebetulan kami membutuhkan pengajar-pengajar.
Yang berkompeten seperti Anda.
Makasih banyak, Om.
Tapi jujur saya tidak berani sih untuk mengajar.
Ya sudahlah.
Kemampuan bela diri kamu disia-siakan.
Kalau kamu bergabung sama Dojo Macan Putih.
Dojo Macan Putih akan bertambah besar namanya.
Dua orang petarung di ring MMA bergabung menjadi satu.
Dia mengamalkan ilmu yang dia punya untuk kepentingan orang banyak.
Yaudah gini, Om.
Saya pikir-pikir dulu aja Om ya.
Sekali lagi Chandra.
Terima kasih pertolongannya.
Terima kasih, Om.
aduh nggak tau

boi kalau adriana itu nyokap diri lu
Ya gini loh.
Gue sama yang lain tuh cuma takutnya.
Kalau Boy tahu Adriana nyokap tiri lo.
Terus nanti dia malah keceplosan bilang sama nyokapnya.
Terus dia gitu.
Udah.
Gitu nanti nyokapnya.
Jadi gak serak sama lo berdua, udah gitu makin gak boleh pacaran terus.
Ya pokoknya gak direstuin gitu deh, makanya gak usah bilangnya sama boy ya.
Gue yakin Boy kayaknya gak bakal deh ngomong ke mamanya.
Reva, tapi kayaknya bakal lama-lama nanti ketahuan.
Kamu bukannya nyimak orang lain ngerjain di depan, malah berkicau aja kayak burung kutilang.
Udah, daripada kamu berkicau kayak burung kutilang, mendingan kamu bantuin saya ngerjain ini.
Harus banget saya, Pak.
Iya, karena kamu yang paling berkicau.
Kicau pakai mulut, kan nulis pakai tangan.
Harus saya banget, Pak.
Iya, makanya jangan berkicau terus.
Yang lain perhatikan.
Kopi teh ti.
Ke heula nginumna.
Sapi. Kumaha?
Ah, bisa nih kopi.
Sabaraha.
Si Neng kumaha?
Santai nih, regot dulu sebentar ya.
Eh, tidak.
Setelah si Neng sudah pulang.
Pedo pisan ya kopi. Kasihan ya lo.
Dingin gak enak atuh, Bah.
Oh ya sudah kalau emang itu saya aja.
Eits, santai ya sudah.
Sama saya. Kalem, Abah sudah.
Kita bercanda sok minum. Hah? Minum.
Kopi ti Lampung.
Sarding, abdi teh cuma.
Ya, tapi ingat.
Si Neng jangan tahu dulu.
Soal teh manis.
Si teh manis. Teh manis aja.
Jangan pakai si, nanti kebaca.
sama si neng
Tapi kenapa, Bah?
Neng nggak boleh tahu. Kan kalau misalkan Abah sudah serius.
Sama teh manis.
Harus tahu atuh Neng, jadi biar.
Up dong. Sudah.
Itu mah gampang, pasti Neng.
Akan tahu saya juga nyaho.
Siap.
Kampung.
kopi di lampung
Si sarding aja saya.
Iya. Itu aya peternak.
Gajah bah. Jangan-jangan dia tuh dari ceceran.
Mama gaul ya. Orang tua.
Itu biasanya ngelarang anaknya buat pacaran.
Tapi ibu malah nyariin.
Pacar buat Boy.
Saya itu bukan cariin.
Pacar. Tapi saya tuh.
Cariin jodoh buat si Boy.
Tahu. Boy kan.
Masih SMA. Ya justru itu.
Kita tuh sebagai orang tuanya.
Kita tuh harus mengarahkan.
Daripada nanti si boy itu salah.
Terus dia udah terlalu dalam perasaannya.
Terus mau menikah terus susah lagi.
Dipisahin kalau pasangannya itu.
Nggak cocok ya kan?
Seorang ibu. Jadi kita harus jagain.
Ini kan semua demi masa depan anak.
Habis selesai pemotretan ini.
Cocok. Yaudah kamu ganti baju dulu.